Pembuatan album Duta Cinta merupakan persembahan Titiek Puspa untuk anak-anak Indonesia.
Bermula dari kesedihan Titiek Puspa akan kurangnya hak anak dalam menikmati nyanyian untuk anak.
Sekarang itu lagu-lagu anak-anak tidak diberi kesempatan karena memang yang lebih laku lagu-lagu cinta.
Ada 8 lagu di album Duta Cinta Aku Bangga Jadi Anak Indonesia.
Satu lagu telah dirilis pada pertengahan tahun 2015, yaitu lagu Aku Bangga Jadi Anak Indonesia yang diciptakan oleh Titiek Puspa.
Pengen ngajarin anak Indonesia tuh harus bangga terhadap negara kita sendiri karena sebenarnya kita nggak harus lihat negara lain.
Kita negara kita tuh kaya, yang misalnya lagu-lagu daerah atau lagu-lagu anak-anak itu mereka kan udah lupa.
Jadi kita pengen ngembaliin semangat anak-anak Indonesia yang dulu untuk berkarya.
Nah, itu kita pengen kembaliin dari lagu-lagu kita.
Titiek Puspa berharap dapat membagikan album ini untuk sekitar 150 ribu sekolah dasar negeri dari Sabang sampai Merauke.
Hemas Psikolitikta, Jakarta.